Tim gabungan Bareskrim Polri, Polda Bangka Belitung, dan Polres Bangka Barat.
Mengungkap kasus pembunuhan bocah 8 tahun di Kabupaten Bangka Barat.
Tersangka pelaku ditangkap seminggu setelah korban ditemukan tewas.
Di sebuah perkebunan sawit pada Kamis 9 Maret lalu.
Tersangka adalah tetangga korban yang juga pelajar SMK kelas 3.
Ia ditangkap di rumah orang tuanya di Desa Terentang, Bangka Barat, Rabu dini hari.
Orang tua tersangka tidak menyangka anaknya melakukan perbuatan keji tersebut.
Saat menggeledah rumah orang tua tersangka, polisi menemukan sepeda motor.
Sepatu, baju, dan sandal yang digunakan ketika beraksi.
Setelah melakukan penggeledahan, polisi membawa tersangka ke tempat.
Ia membuang ponsel dan pisau yang digunakan untuk membunuh korban.
Menurut polisi, motif tersangka menghabisi korban adalah mendapat uang tebusan.
Keluarga korban sempat mendapat SMS.
Misterius dengan pesan meminta uang tebusan 100 juta rupiah.
Lengkap dengan foto korban dalam kondisi tangan terikat sehari sebelum korban ditemukan.
Motif daripada pelaku ini dari hasil pemeriksaan dan juga WA sinkron bahwa.
Melakukan penculikan ini, pembunuhan ini.
Dengan meminta tebusan uang.
Sebelumnya pada Kamis 9 Maret lalu, warga dikejutkan oleh penemuan mayat bocah tanpa identitas.
Dalam kondisi tangan dan kaki terikat tali di perkebunan sawit Bukit Intan Bine,
Di Desa Ibul, Kecamatan Simpang Teritip, Bangka Barat.
Setelah melakukan penyelidikan, petugas mengungkapkan yang ditemukan adalah mayat Hafizah.
Bocah kelas 2 SD yang dikabarkan hilang sejak Minggu 5 Maret 2020.
Kondisi jenazah tak utuh dan sebagian organ dalam tubuh hilang.
Hasil otopsi Rumah Sakit Umum Pangkal Pinang menunjukkan ada puluhan luka akibat benda tajam di tubuh korban.
Irwan Setiawan, Bangka Barat, Bangka Belitung.